Tak bertemu. Bang, bang, bang.
Salah orang deh. Mesaro, ayo kita menikah sekarang.
Jangan deket-deket sama saya. Jangan deket-deket. Sarah kecintaan abang. Jauh, udah.
Ayo cepetan, buruan pergi dari sini, buruan, buruan, buruan, buruan.
Ayo kita ke penghulu sekarang, Mesaro.
Eh, udah lo gak usah sembarangan ngomong.
Maaf ya bang, bukannya saya kurang ajar.
Tapi yang meluk bukan saya, tapi Maisaro tuh yang peluk-peluk.
Siapa juga yang mau meluk lo?
Ini.
ayo cepetan ngebut ngebut
Saya bukan Maisaro, ngerti gak sih?
Ayo. Tuh kan, tuh kan.
Ya udah bang, mumpung masih di sini peluk-peluk aja.
Eh, malah nyuruh.
Tuh kan, tuh kan, tuh kan dipegang.
Lagi. Ah, udah jauh dari gue.
Bang, gini bang. Abang udah makan belum?
Yaudah gini aja, abang sekarang makan dulu nih di warung ini.
Nah, nanti Maisaro saya anterin pulang. Saya janji.
Nanti abang bisa ketemunya di rumah, oke?
Kamu makan dulu aja.
Pakai semur jengkol.
yaudah nih sebelum maisaro pergi mau cium tangannya dulu gak
Enggak. Udah, ayo cepetan pergi, cepetan, cepetan, cepetan. Aneh-aneh.
Kita ketemu ya bang di rumah, tos dulu bang.
Ini lihat tuh jidatnya berkerut, terjadi tua loh.
Obat awet muda mahal loh, Nak. Kenapa sih sayang? Kenapa?
Ma, aku udah gak sabar, Ma.
Pokoknya mama harus buruan ngomong sama Om Herman.
Supaya Om Herman cepet-cepet ngeyakinin Boy.
Biar setuju sama perjodohan ini.
Duh, Ma, biar aku lebih tenang gitu loh.
Kalau Boy ngomong di depan aku dia setuju dengan perjodohan ini.
Gak bisa deketin Boy lagi.
Kalau mama terus terusan bilang sama Om Herman.
Yang ada dia mundur, batal kita semua jadi crazy rich.
Kalau kita nggak gerak cepet, nanti Reva deketin Boy mulu.
Genit-genit mulu, aku gak suka.
Sebentar ya. Eh, senyum dulu dong.
Nah, bentar ya, bentar, bentar, bentar.
Sila, nih kamu lihat deh apa yang mama bawa.
Kamu lihat tuh, bagus gak?
Cincin almarhumah mamahnya Boy.
Jadi Om Herman waktu tunangan sama mamahnya Boy.
Bagus sih, tapi kok ada di mama?
Jadi waktu itu ceritanya almarhumah itu kehilangan cincinnya.
Nah terus ya udah dia nyari-nyari gak ketemu, yang nemuin mama.
Mama gak mau balikin. Abi suka, bagus, ya kan?
Enggak sih, udah gak apa-apa ya.
Kalau mama suka, tapi kenapa nggak pernah mama pakai?
Size-nya beda sayang, gak muat tangan mama.
Terus rencana mama apa?
Nah, rencana Mama, Mama akan memanfaatkan cincin ini dengan Mama bilang.
Kalau almarhumah mamanya Boy menitipkan cincin ini sebagai keseriusan pertunangan Sila dan Boy.
Tidak boleh sampai tidak terjadi.
Emang idenya mama itu luar biasa banget.
Kalau kayak gini kan pasti Boy sama Om Herman gak bisa nolak.
Iya dong, Om Herman pasti akan percaya dengan semua ide Mama.
Dan sebentar lagi, sedikit lagi.
Gak lama lagi kita akan jadi crazy rich level sultan.
Udah ah, Mama mau siap-siap ketemu sama Om Herman. Oke, sayang?
Gue bingung sama lu sebenarnya mau ke mana sih?
Ya gue mau ke kampus lah.
Apa lu bilang? Lu mau ke kampus?
bentar bentar bentar
Ini kenapa coba malah berhenti?
Gue kasih tau sama lo, kalau mau ke kampus, lo bisa naik angkot yang ada di pengkolan sana.
Atau kalau lu mau naik bis, haltenya di sana.
Tapi kalau lu mau di sini, artinya lu bisa tunggu taksi.
Oh, atau ada satu lagi. Kalau mau naik kapal laut juga bisa.
Tapi ke pelabuhan dulu.
Eh, bener-bener ya.
Sumpah ada ya orang nyebelin kayak gitu.
Gak sia-sia. Gue beli rumah di sekitar sini.
Karena di sini gue bebas, bisa ngelakuin apa aja.
Tanpa harus takut dicurigai sama papa, apalagi sama Reva.
saatnya gue berakhir lagi
Tolong kamu pastikan kontrak itu sesuai dengan anggaran yang saya ajukan.
Kalau mereka setuju, minggu ini juga kita bisa langsung dengan kontrak, oke?
Makasih banyak, Pak.
Maaf Pak mengganggu, ada tamu yang mencari Bapak, namanya Ibu Hilda.
Jangan-jangan Hilda ke sini gara-gara omongan Sila kemarin.
Sila pasti udah cerita kalau dia lihat Boy jalan sama cewek lain.
Oke, Roland.
Kamu bilang sama Bu Hilda, suruh tunggu di ruang tamu.
Nanti saya akan nyusul ke sana.
Ya, baik, Pak.
Kalau gitu saya permisi ya.
Selamat siang, Bu Hilda.
Halo Mas Herman, selamat siang.
Apa kabar, Bu?
Iya, terima kasih.
Terima kasih ya.
Untuk waktunya di.
Kesibukan Mas Herman.